Hingga awal tahun ini, Nimade Armeni telah bekerja di sebuah biro pariwisata di Denpasar, Bali selama 15 tahun.
Wabah COVID-19 yang merambah Pulau Dewata sekitar Maret 2020 sempat mengubahnya jadi pengangguran.
Lantaran perusahaan tempatnya bekerja tidak lagi menerima tamu mancanegara.
Kini, untuk memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari, Nimade Armeni dan suaminya membuat jamu kunyit asam di rumah.
Nimade Ermeni meramu jamu sebanyak 6 liter 3 kali seminggu.
Membuat jamu untuk memenuhi pesanan saat ini cukup membantunya secara ekonomi.
Kita harus bisa survive walaupun pandemi ini.
Jadi kebetulan juga saya memang dengan anak keluarga terutama senang sekali minum jamu.
Dan kebetulan juga terinspirasi juga dari.
Jamu menjaga stamina untuk kesehatan badan.
Jadi saya terinspirasi dari situ dan saya akhirnya tercipta ide saya membuat jamu.
Mulai bermain di sosmed, di ini, sehingga lumayan sampai sekarang mendapatkan customer dan tentunya ada pendapatan dan income.
Sehingga saya masih bisa bertahan di pandemi ini yang sudah saya kira sudah memasuki bulan kelima.

Berdasarkan data Dinas Ketenagakerjaan Bali,
Pada akhir Mei 2020.

pada akhir mei dua ribu dua puluh terdapat tujuh puluh satu ribu pekerja sektor pariwisata yang dirumahkan
Sementara yang terkena pemutusan hubungan kerja berjumlah 2.500 orang.
Angka ini lebih kecil dari data Federasi Serikat Pekerja Mandiri atau FSPM Regional Bali.
Yang mencatat 74 ribu pekerja dirumahkan dan sedikitnya 3.000 orang terkena PHK.
Sekretaris FSPM Bali, Ida Idewa Maderai Budi.
Sana mengatakan perhatian pemerintah tidak hanya diperlukan oleh pekerja.
Tetapi juga perusahaan yang bergerak di bidang pariwisata.
Dengan turut memperhatikan pengusaha, peluang PHK terhadap pekerja bisa ditekan.
Saat pandemi berakhir, karyawan masih bisa kembali bekerja atau direkrut lagi oleh perusahaan tempat mereka bekerja sebelumnya.
Artinya gini, situasi sulit yang terjadi saat ini kan tidak hanya terjadi kepada pekerja saja.
Pengusaha dan pekerja.
Khususnya di sektor industri pariwisata ini juga harus diperhatikan dengan lebih baik lagi oleh pemerintah.
Artinya ketika pengusaha itu mendapatkan kemudahan-kemudahan ya dari pemerintah pusat maupun daerah.
Itu juga akan berdampak secara tidak langsung kepada pekerjanya.
Perusahaan kan juga dibebani untuk membayar operasional.
Dibebani untuk membayar pajak, listrik, dan lain sebagainya dalam situasi sulit seperti ini.
Artinya di situlah goodwill pemerintah ini seperti apa nih.
Perhatikanlah, pengusaha juga diperhatikan, pekerjanya juga diperhatikan dalam situasi yang sangat sulit seperti ini.
Saat ini FSPM Regional Bali memiliki 3.000 anggota yang bekerja di sektor pariwisata dan restoran di seluruh Bali.
FSPM memberikan bantuan berupa advokasi, saran, dan dukungan kepada anggota yang mengalami permasalahan di tempat kerja.
Tim Liputan CNN Indonesia, Denpasar, Bali.